Melakukan pembicaraan seperti ini dua kali selama 10 tahun yang lalu.
Melakukan pembicaraan seperti ini dua kali selama 10 tahun yang lalu.
Yang kami pernah menyebutnya dengan sekretariat gabungan.
Artinya duduk bersama membicarakan tentang bagaimana ke depan.
Dan semua tahu teman-teman ada 4 partai yang di parlemen yang sama-sama bekerja.
Dan partai yang non parlemen sama-sama kita bekerja di situ.
Saya meyakini bahwa setelah ini akan ada pertemuan yang intensif dari presiden terpilih.
Dan wakil presiden dengan partai-partai koalisi Indonesia Maju.
Dan tentu di situ ada Demokrat.
Tadi saya sampaikan kami berpengalaman dalam konteks berpengalaman memberikan masukan juga.
Memberikan pandangan bagaimana membuat kabinet ini kuat.
Dan juga kuat di parlemen.
Kan begitu, kuat di pemerintahan, kuat di parlemen.
Nah, sehingga dengan jumlah portofolio kementerian yang ada dan lembaga-lembaga yang ada.
Tentu menjadi penting untuk dibicarakan bersama.
Sehingga semua orang akan bertanya kan.
Partai Golkar dapat berapa.
Dan semua pasti punya kalkulasi dan memberikan masukan.
Tentu siapa pun inginlah sebanyak-banyaknya yang untuk ikut serta.
Karena semua juga mempunyai keringat yang sama.
Demokrat itu sekali kami memutuskan waktu itu ke Prabowo Gibran ya.
Baik di Pulau Jawa, Pulau Sumatera, dan Pulau Kalimantan, Sulawesi, dan yang lain.
Nah, saya ingin mengatakan bahwa dalam perdiskusian atau percakapan.
Yang akan segera dilakukan oleh pimpinan partai, dalam hal ini ketua umum kami.
Nanti dengan presiden terpilih.
Kami inginkan agar Demokrat mendapatkan tempat yang pantas dan cukup.
Kita sudah meneguhkan komitmen untuk berada dalam pemerintahan.
Bersama-sama 5 tahun ke depan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.